Di tengah pandemi COVID-19, World Travel Market London 2020 kembali digelar.
Walau digelar secara virtual, Indonesia tetap ambil bagian sebagai ajang promosi dan menggaet wisatawan mancanegara.
Bali menjadi destinasi wisata yang dikedepankan karena telah siap dengan tatanan kehidupan baru.
Indonesia selalu memanfaatkan ajang promosi dan menggaet wisatawan mancanegara melalui bursa pasar pariwisata.
Acara dua tahunan itu di antaranya Internationale Tourismus Börse atau ITB Berlin yang digelar setiap Maret.
Event ini adalah ajang bertemunya pembeli seluruh dunia serta penjual dari berbagai negara untuk bursa pariwisata.
Dalam World Travel Market Virtual London 2020 kali ini.
Sebanyak 87 usaha wisata dari Indonesia melakukan penjualan secara virtual.
Acara yang berlangsung selama 3 hari di Nusa Dua Bali ini dibuka oleh Iman Santoso.
Direktur Pemasaran Pariwisata Regional 3 Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Puluhan pelaku usaha wisata dari Indonesia yang mengikuti bursa pariwisata ini di antaranya dari hotel.
biro perjalanan wisata, serta maskapai penerbangan.
Satu penjual mendapatkan 30 pembeli, sehingga event ini tidak sekedar pameran.
Namun benar-benar mempertemukan sales dan buyer berkualitas.
Kenapa kita tetap hadir? Supaya kita tetap hadir di pasar. Kalau nggak dilupakan.
Dari event ini, itu peserta 87 sebagai sellers Indonesia.
Dan kita pemerintah itu memfasilitasi satu corporate itu membayar registrasi 1.500 pound sterling.
Kalikan aja 20.000 ya, itu adalah wujud bantuan pemerintah kepada pelaku pariwisata.
Sehingga 87 sellers memang yang minat 87 ya, itu 50%-nya dari Bali, yang lainnya dari wilayah lain.
Kita buat juga di Bali supaya semua terkumpul, jaringannya kita pastikan aman dan juga membantu industri di Bali.
Bali masih menjadi destinasi.
Wisata andalan yang ditawarkan.
Apalagi wisatawan mancanegara yang ke pulau ini hampir 40%.
Selain itu, Bali sudah siap dengan tatanan kehidupan baru.
Walau demikian, Daerah Istimewa Yogyakarta, Sulawesi Selatan, Kalimantan Tengah, Papua,
Dan beberapa destinasi super prioritas juga turut ambil bagian dalam acara ini.